Saya nggak suka cara pakaian kamu kayak gini.
Pokoknya kalau mau kerja di sini harus rapih.
Nanti saya kasih seragam supir.
Pokoknya kamu cari Dewi sampai ketemu.
Yaudah Bobby jalan dulu ya, Ma.
Kamu harus bantu aku untuk dekat lagi sama Mas Fahri.
Itu persyaratan dari aku.
Kamu kenapa sih?
Nggak tahu, Abang Nis.
Mungkin karena abang kecapean kali ya.
Sampai abang kalah berantem.
Sama orang suruhannya Bobby yang waktu itu ngintilin kamu.
Gak nyangka abang dia jago banget berantemnya.
Bobby benar-benar pengen nantangin aku ya, Bang?
Karena mentang-mentang mama lagi di pihak dia.
Makanya dia gede kepala.

aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
Nanti masalah biayanya aku yang ngurus.
Jadi urusan Dewi biar aku yang urus sendiri.
Bukan gitu, Nis.
Bukan mau abang sampai babak belur begini.
Ya udah nanti abang pokoknya bantuin kamu lah.
Aku punya berita besar.
Reva sama Dewi ketemuan malam ini.
Reva sama Dewi ketemuan.
Abang tahu nggak siapa ibu kandung Abi?
Jadi Dewi cerita sama Reva.
Kalau selama ini selingkuhan Mas Bayu tuh Reva.
Persis seperti dugaanku.
Abang udah tahu?
Enggak lah, Nis.
Mana mungkin abang tahu hal-hal seperti itu?
Ya, kamu tahu sendirilah.
Cowok ganteng mana aja pasti ditempel sama dia.
Berarti dugaan kamu dan dugaanku tuh sama.
Pasti Reva kan yang udah ngegodain Mas Bayu.
Mas Bayu gak akan suka sama perempuan kayak gitu.
Bukan tipe Mas Bayu kan dia?
Gak tahu.
mas bayu itu
mas bayu itu
Ah.
mas bayu itu
Tapi yang pastinya,
Abang janji sama kamu.
Kalau abang sudah pulih.
Ini kayaknya mau makan aja susah dibuka.
Aku masih gak percaya sama sikapnya Reva.
Ada seorang ibu seperti itu.
Malah menekanku untuk mendapatkan Mas Fahri kembali.
Bu Dewi udah pulang.
Maaf banget saya pulangnya jadinya larut.
Tapi saya mikirnya besok.
Ibu kan mau kerja.
Siapa yang jagain?
Saya bawa ajalah ke tempat kerja.
Kesianan banget Bu Dewi nih.
Saya minta maaf banget, Bu.
Gara gara dia mau izin nih.
Dia kan driver pribadi, Bu.
Nah, saya gantiin dia.
Dia mau pulang kampung dulu katanya.
Ya, gak apa-apa.
Bisa lah, insya Allah bisa.
Saya akan jagain Abi kok.
Gak apa-apa, gak apa-apa sama sekali.
Ya udah, saya permisi dulu ya.
Maaf banget.
Ya.
Anak buah Bobby itu udah mencari ke semua tempat yang Mama udah kasih tahu.
Tapi masih belum ketemu juga, Ma.
Masa sesusah itu sih cari orang?
Abi sama Dewi kan udah jelas-jelas ada di daerah sana.
Kamu jangan coba-coba bohongin mama ya.
Ya gak mungkin lah, Ma.
Kalau misalkan mama pengen pergi ke mana mana gitu.
Biar Bobby aja yang nganterin ya.
Mama udah dapet gantinya kok.
Tapi udah jam segini kok belum datang.
Ini supir yang menggantikan supir Ibu.
Saya nggak suka cara pakaian kamu kayak gini.
Pokoknya kalau mau kerja di sini harus rapih.
Nanti saya kasih seragam supir.
Pokoknya kamu cari Dewi sampai ketemu.
Yaudah Bobby jalan dulu ya, Ma.
Dewi, Bu Dewi maksudnya?
Nama Dewi kan banyak.
Kagak mungkin Bu Dewi yang saya kenal.
Ini mah keluarga kaya raya.
Bu Dewi kan sederhana banget.
Ya udah kerja sana.
Oh, baik, Bu.
Tapi kamu kerjanya disiplin, Wi.
Lagi gak ada yang jagain di rumah.
Saya janji gak akan nyusahin.
Yang penting kerjaan kamu gak terganggu.
Ogi tunggu sini ya.
Iya tahu, Dok.
Sakit bilang sama tante ya.
Itu kan ada balai.
Kamu pindahin tuh barang-barangnya.
Terus kamu pakein tikar tuh, ada tikar di situ.